Kayaknya agak telat deh ketemu.
Sama mama kamu. Ya bisa tolong sampaikan gak, Mas? Makasih ya, Mas.
Lo pikir gue gak tahu?
Keisha tadi nangis itu karena keegoisan lo.
Jaga bicara Anda.
Jangan sembarangan ngomong Anda.
Bukan urusan Anda.
Anda itu bukan siapa-siapa.
Jadi nggak usah ikut campur.
Menjauh dari Keisha sekarang.
udah takut sayang
Ini ada apa ya, Pak?
Nggak ada apa apa, Sus.
Sepertinya anak saya mau asi sama ibunya.
Apa suster bisa tolong bawa Keisha ke ibunya?
Ini sayang sayang sama suster bentar ya.
Biar ketemu mama.
Happy banget kayaknya yang belanja seserahan.
Orang aku ternyata libur, terus aku juga bisa belanja sama kamu, gimana gak happy?
Bro Angga sama Mama Michelle di dalam ya?
Saya pamit dulu ya.
Gak usah, gak usah.
Kak Angga lagi pergi sama Kak Al, terus Kak Michi tuh habis begadang kan nemenin Mbak Andin di rumah sakit.
Nanti aku ceritain.
Aduh, cie yang mau belanja buat seserahan.
Eh Ren, hati-hati nanti tabungannya habis.
Soalnya Catherine tuh sukanya barang-barang yang mahal.
Kapan sih katanya mau istirahat?
Ya nggak apa-apa, aku kan mau ketemu Randy.
Ya, insya Allah saya akan siapin semuanya.
Dan nanti saya sama mama saya akan melamar Catherine secara resmi.
Ditunggu tanggal mainnya.
Ya udah kalau gitu kita pamit ya.
Enggak kenapa-napa kok.
Kamu udah tahu pasti ya masalah Rena dari Kak Al.
Saya udah dengar.
Tapi saya belum dikabarin kelanjutannya seperti apa.
Pak Al cuma minta saya untuk nge-handle semua kerjaan supaya lancar.
Tapi saya yakin sih.
Pasti semuanya khawatir buat nyariin Reina.
Kamu mendingan ngurusin kerjaan deh.
Kan ini gak se-urgent Reina.
Enggak, jangan dong.
Saya masih, ya masih ada waktu kok buat temenin kamu.
Dan ini kan udah jam makan siang juga.
Dan saya udah handle semuanya untuk meeting hari ini.
Mas, tapi kalau menurut aku mendingan kamu ngurus ini deh.
Aku kan bisa pergi sama mama kamu.
Enggak, Kat, saya gak enak sama kamu.
Saya bisa kok nemenin kamu.
Kamu tolong ke Kiddy House ke sana cari Rena ya.
Iya Pak, baik Pak. Tapi maaf Pak, soal meetingnya gimana Pak?
Semua meeting yang saya minta itu kamu tunda aja hari ini.
Soalnya masalah Rena ini lebih urgent.
Saya nggak bisa jelaskan detailnya sekarang sama kamu.
Yang penting kamu ke Kideo sekarang, cari Rena di sana.
Siapa tahu ada petunjuk.
Mama saya dan yang lainnya lagi cari di sekitar rumah.
Ini saya, Angga, dan Andin lagi cari di sekitaran terakhir Rena berada di situ.
Ya, kalau ada apa-apa kabarin saya, Ren ya.
Ya baik, Pak. Sekarang juga saya ke sana, Pak.
Saya benar-benar gak bisa nemenin kamu.
Saya harus cari Reina.
It's okay, udah gak apa-apa. Udah kamu sana bantuin Kak Al, ya.
Angga bawa mobilnya bisa lebih cepat lagi nggak?
Ini kan kita harus lihat situasi juga. Kamu kan lagi hamil, nggak bisa ngebut-ngebut.
Ya tapi Mas, kalau misalkan kita telat datangnya nanti Rena kenapa-napa gimana?
Rena gak akan kenapa-napa, Andin.
Ya Allah, lindungilah Rena.
Janganlah Engkau timpakan mara bahaya pada Rena ya Allah.
Jaga setiap langkahnya Reina.
Berikanlah keselamatan dan perlindungan pada buah hati hamba ya Allah.
Udah mau sampai belum?
Mama pasti akan nemuin kamu.
Kamu jangan takut ya, Nak ya.
Jadi temannya Rena yang namanya Joanna itu kepisah sama mamanya di pasar malam.
Rena, Mama kasih tahu ya.
Nanti kalau misalkan amit amit ada kejadian kayak gitu.
Rena harus balik ke tempat yang awal.
misalkan kalau ada kejadian kayak gitu

Sama papa sama Rena di taman.
Nah, Rena kalau misalnya nyari mama.
Terus mama lagi nggak ada di situ.
Rena harus balik lagi ke taman itu.
Rena harus balik ke tempat itu, di tempat di mana mama sama Rena berpisah.
Karena pasti mama, papa pasti akan cari.
Rena di tempat Rena hilang.
Terus kalau misalkan ada orang yang ngajakin Rena.
Orang gak dikenal jangan mau ya, Nak ya.
Harus jaga diri ya sayang ya.
Kalau Rena meminta tolong, Rena bingung, Rena takut.
Cari orang yang pakai baju kayak Pak Uya.
Seragam security, tahu kan seragam security seperti apa?
Gitu ya sayang ya.
Tapi mama janji mama akan jagain Rena.
Mas, kita harus cari Rena sekarang ya.
Kita cari di dalam ya.
Kamu tenang dulu ya.
Kita pasti cari Rena kok.
Sebenarnya juga semalam saya udah cari di sini sama Riza.
Iya, mungkin pas malam kamu nyari.
Mungkin dia keluar atau ke mana gitu, Mas.
Tapi aku yakin mungkin dia balik lagi pasti ke sini, Mas.
Bisa tenang kan?
Kamu juga harus pelan pelan ya.
Kita masuk aja ya. Iya.
Lo harus sabar ya ngadepin Andin.
Jangan kepancing.
Gue dari tadi juga udah berusaha tenang.
Mama, mama, aku takut, Ma.
Mbak, mbak, mbak, mbak, maaf.
Mbak, semalam tugas nggak?
Semalam sempat ngeliat anak ini nggak di sini?
Wah, enggak, Pak.
Mungkin aja ada di gudang atau di.
Minta tolong diantarin boleh?
Iya, Bu, saya antar.
Mari Pak, Bu.
Gak ada tanda-tanda.
Terus harus cari Rena di mana?
Ada. Rena.
Kamu tenang dulu, tenang dulu ya.
Kenapa pusing kamu?
Kenapa kram perut?
Enggak, mas, enggak kenapa-napa.
Udah kamu istirahat di rumah sakit aja ya.
Kalau terus kamu kayak begini.
Maksain, yang ada kamu tambah sakit.
Udah sakit tambah sakit nanti kamu.
Bapak ibu ini sedang nyari anak kecil.
Ini buat anak saya.
Ke depan, ke depannya, ke depannya.
Dek. Astagfirullah. Ya Allah. Dek. Dek, bangun, Dek.
Saya akan tanggung jawab.
Anak ini akan saya bawa ke rumah sakit.
Yaudah, bawa ke rumah sakit sejahtera, Pak.
Itu yang paling dekat.
baik terima kasih pak
Tadi saya lihat di sini.
Dia lagi nangis ngumpet di sebelah situ.
Itu beneran anak yang saya tunjukin foto tadi kan?
Benar, Pak, itu yang tadi saya lihat.
Kalau beneran di sana kenapa nggak ada ya?
Oh, mas, ini Rena sekarang ke mana ya, Mas ya?
Kita harus cari Rena ke mana ya?
Kamu tenang dulu.
Mas, kita mendingan tanya security di sana aja yuk.
Soalnya aku juga pernah bilang sama Rena.
Kalau ada apa-apa.
Tanya dan minta tolong sama security.
Mbak, makasih ya.
Kalau lo nggak percaya sama anak lo sendiri,
Gue dengan senang hati.
Mau ngerawat Keisha.
Terlepas siapa pun ayah kandungnya.
Jangan ikut campur urusan keluarga gue.
Pergi dari sini.
Kalau Keisha keluarga lo.
Harusnya lo percaya feeling lo ke Keisha.
Di saat Elsa lagi mendadak sakit kayak gini.
Lo malah nambah masalah.
Yang bikin masalah itu.
Kalau bukan.
Karena kejadian itu.
Ini semua akan terjadi.
Dan karena darah lo itu golongan darah A.
Karena golongan darah gue A.
Kalau lo ragu.
Serahin Keisha ke gue.
Biar gue yang ngurus Keisha.
Aku mau perbaiki semuanya.
Aku mau kita mulai lagi dari awal.
Memulai sesuatu yang baru.
Silahkan kamu pikir-pikir.
Kamu jangan bercanda.
Biar papa punya foto cantik cantiknya Keisha.
Satu, dua, tiga.
Seneng kan jalan-jalan sama papa?
Saya tidak akan pernah menyerahkan Keisha ke Anda.
Dan gue gak akan pernah ngebiarkan.
Keisha dirawat sama orang yang meragukan identitasnya.
Kalau hasil tes DNA-nya mengecewakan.

Bu, saya tuh suka beli roti coklat kesukaannya Gemoy di depan bagian sana. Sebelah sana ya? Iya, sebelah sana. Yaudah.
Kalau gitu kita mencar ya, kamu sama Kiki ke sebelah sana ya. Nanti saya, Riza sama Jessica.
Sebelah situ. Siap, Bu. Oke, Kita duluan yuk. Ya Allah, lindungilah cucuku di mana pun dia berada ya Allah. Yuk kita cari sana ya. Oh, jadi.
Belum ada tanda-tanda Rena ke sekolah ini ya, Miss? Belum ada, Pak Randy. Emangnya Reina ke mana, Miss?
Rena hilang ya? Juana dan yang lainnya masuk kelas dulu ya.
Yaudah Miss, kalau gitu saya akan cari Rena ke sekitaran Jalan Giri House ini ya.
Oh iya, Miss, kalau ada informasi tentang Rena, tolong kabarin saya ya. Baik, Pak.
Randy. Bu Rosa juga sudah bilang ke saya. Oh, ya. Saya permisi. Silakan.
Tepat seperti apa yang Tante dengar.
Kalau Nino meragukan anaknya sendiri.
Kamu ya, Nino. Di saat seperti sekarang Elsa lagi sakit, kamu justru ngeributin DNA.
Kalau Nino meragukan seperti itu, biar saya ngurus Keisha, Tante. Saya bisa.
Kalaupun Nino menelantarkan Keisha, Keisha akan bersama saya, neneknya, bukan kamu.
maaf lah tapi
Aku sama sekali nggak ada maksud untuk bikin situasi seperti ini jadi rumit.
Ricky, saya minta kamu pergi dari sini. Saat ini Elsa lagi butuh ketenangan, bukan keributan seperti ini.
Saja Bu Elsa dan bayinya tidur.
Ya udah kalau gitu saya titip makanan ya, tolong ditaruh di dalam. Biar saya nunggu di depan aja nggak apa-apa.
Tolong dengar penjelasan aku, Ma.
Apa yang terjadi nggak seperti apa yang mama pikirin.
Mama benar-benar kecewa sekali sama kamu.
Bukannya dulu kamu yang mau.
Misahin Elsa dengan Keisha.
Tapi kenapa sekarang kamu tiba-tiba punya ide untuk tes DNA?
Nino, kalau kamu memang kerepotan mengurus Keisha.
Mama mampu kok.
Ini sama sekali gak ada hubungannya dengan itu, Ma.
Lebih baik kamu pulang sekarang.
Kamu gak usah pikirin Keisha.
Mama akan urus Keisha di sini.
Kamu pasti seneng banget ya punya stroller baru.
Tuh, dia ketawa-ketawa terus ya.
Untuk saat ini.
Aku harus kesampingkan kecurigaan aku terhadap.
Golongan darah Ricky dan juga.
Keisha yang sama.
Karena bagaimanapun juga.
Perselingkuhan Elsa dan juga Ricky gak bisa dibenarkan.
Sekarang juga aku akan.
Batalin soal tes DNA parental.
Mama masih belum percaya sama kamu.
Kalau gitu mama.
Maaf sus, saya mau membatalin.
Kami baru dapat update.
Alat di departemen kami.
Karena banyak yang rusak lagi dibetulin.
baru aja saya membuat test dna parental tadi
saya masih belum tahu

Yaudah, tolong dibatalin ya.
Ada yang perlu saya tanda tangan?
No, Mama minta tolong kamu jangan.
Ulangi hal seperti tadi ya.
Kalau memang ada.
Keraguan dari kamu.
Gak usah sungkan.
Kamu bisa kasih Keisha untuk mama.
Sekali lagi aku minta maaf, Ma.
Aku sempat minta Elsa untuk.
Balik lagi dan.
Memulai segala sesuatunya dari awal.
Aku minta mama bisa mengerti.
Hubungan yang begitu panjang.
Dan mama tahu itu.
Mama akan kasih kamu kesempatan, Noh.
Tolong jangan sakitin.
Keisha dan juga Elsa.
Mas, aku nanti kayaknya agak telat.
Ketemu sama mama kamu.
Maaf, ada telepon dari kantor.
Ya Kat, ada apa?
Iya, maaf saya mengganggu, Pak. Saya mau menginfokan.
Klien kita dalam pembangunan.
Mall. Mendadak harus.
Ke Singapura, Pak. Makanya mereka.
Minta untuk diadakan meeting siang ini.
Kira-kira gimana, Pak?
Ya udah kalau gitu saya ke kantor deh.
Makasih buat informasinya ya.
Ma, aku ada meeting bentar lagi.
Gak usah kamu minta.
Mama juga akan nemenin dan ngerawat.
Nanti aku juga minta.
Papa sama mama untuk datang ke sini sekalian bawa.
Perlengkapannya Keisha.
Dan satu hal lagi, Ma.
Aku mohon mama jangan bahas soal.
Tes DNA ini ke orang tua aku.
Aku gak mau nanti mereka kepikiran.
Kamu ingat-ingat pesan.
Mama ya, No.
Ya, Ma. Kalau gitu.
Anak ini tadi yang ketabrak taksi.
Serius kamu? Bener, Bu.
Tenang dulu ya.
Mas, ini Rena beneran ketabrak. Bener.
Setelah ditabrak dibawa ke mana ya?
Dibawa ke rumah sakit sejahtera, Pak.
Itu yang paling dekat.
Ya Allah, Mas, Mas itu.
Mas, kalau sampai kenapa-napa gimana?
Tenang dulu ya, tenang ya, tenang, tenang, jangan panik.
Papa, terus kondisinya gimana?
Maaf Bu, saya kurang tahu soal itu.
Yang saya tahu, anak itu tadi sempat pingsan.
Kita ke sana sekarang.
Iya, sabar, sabar sebentar.
Supir taksinya bawa anak saya ke sini lagi.
Saya akan cek ke rumah sakit sejahtera ya. Siap.
Mas, kita ke sana ya, kita langsung cek ya.
Insya Allah Rena baik baik aja kok.
Saya tahu kamu panik, saya juga panik.
Kesehatan kamu. Ya.
Kalau kamu tetap begini.
Iya mas ya.
Kenceng ya perut aku.
Nanti dia akan panik dan balikin aku ke rumah sakit.
Kenapa? Kesian masih kecil. Untuk keperluan data.
Tadi nggak sengaja ketabrak sama mobil.
Itu silahkan lapor ke.
Aduh, Andin gimana ya keadaannya? Aku khawatir banget nih sama Andin.
Mendingan aku telepon Angga aja deh.
Gue ke atas sebentar.
Halo, enggak? Enggak, gimana keadaan Andin?
Andin tuh masih lemah.
Cuman ya kamu tau sendiri kan Andin gimana orangnya.
Dia bilang sih dia kuat.
Dia kuat, tapi masih kelihatan banget belum pulih.
Enggak, kamu tahu sendiri kan.
Andin tuh keras kepala banget loh anaknya.
Dan kamu harus tahu ya enggak ya.
Tensi tinggi itu nggak baik.
Buat ibu hamil. Itu riskan banget.
Kejadian kalau misalkan dia tiba-tiba.
Dan Andin tuh udah trimester 3 loh.
Ya, aku juga udah ngomong sama Al sih.
Makanya Andin tuh.
Segitunya mau ikut cari Rena.
Ya pokoknya semoga semuanya baik-baik aja.
Yaudah, mendingan sekarang kamu istirahat ya.
Aku gak mau kamu sakit terus karena.
Mikirin segala macam malah ngedrop lagi.
Nggak bisa, aku nggak bisa tidur.
Pokoknya dengerin aku, kamu istirahat, kamu tidur.
Aku sayang sama kamu, aku gak mau kamu sakit.
Ya udah aku coba tidur deh.
Sebentar lagi ya.
Gimana? Di sana nggak ada.
Tanda-tanda Rena sama sekali. Gimana kamu?
Nggak ada, Bu.
Sama juga kita udah nanya-nanya ya.
Kagak ada yang lihat.
Kiki takut deh kalau nanti tensinya Mbak Andin makin tinggi gimana dong, Bu?
Oh, kita doakan semoga nggak kenapa-napa ya.